Kita sebagai orang tua.
Organisasi Kesehatan Dunia (WHO).
Terhadap kerusakan yang terjadi dan menyiapkan kompensasi.
Karena apa? Karena dari Saudinya sendiri itu baru pengumuman mengenai maktab dan lain-lain baru seminggu yang lalu.
Belum menerima intinya, belum menerima bahwa anak saya mah nggak apa-apa.
Keistimewaan masjid ini juga terlihat dari benda-benda yang terdapat di dalamnya.
Yang sudah tidak tepat lagi digunakan dengan kondisi perekonomian.
Sayangnya tidak semua makanan yang digoreng baik untuk dikonsumsi.
Dan berbincang dengan mereka tentang kabar penolakan sinyal internet di wilayah Baduy.
Tapi puncaknya secara umum di bulan Juli Agustus itu bencananya adalah kering.
Tetapi pencegahan stunting itu adalah pekerjaan kita semua.
Smp, SD udah mulai?
Timnas Indonesia kayaknya sudah berbenah diri dan strategi ya untuk menghadapi lawan-lawan di grup F nanti.
Atau emang bener-bener nih perusahaannya udah nggak bisa diselamatin lagi.
Menurut seniman dan penulis buku Batiku, Afif Syakur.
Dengan semakin diminatnya bisnis layanan jasa fotografi traveling ini,
Yang juga kebetulan dia adalah menteri.
Kalau nyentil-nyentil gitu nggak ini, Cak?
Ini yang membuat mereka 2018 bisa jadi juara.
Yang diberikan kolaborasinya programnya dengan Pertamina.
Bertempat di Sunter dengan nama Jirta.
Tapi kalau saya tidak salah ya, tadi saya sempat cek di media sosial bahwa saat ini akun Blockout 2024 ini sudah hilang di Instagram.
To do is manually remove them. So there are teams of
Kuliah umum, mata kuliah umum yang paling banyak nyambungnya itu ke ilmu komunikasi.
Bahwa itu adalah ciri khas.
Makanya nggak heran kalau sampai sekarang dia bisa jadi andalan tim nasional.
Bahwa gencatan senjata ini bagi Israel bisa mengembalikan sandera-sandera yang dipegang oleh Hamas.
Di sini nanti akan semua yang akan berpartisipasi adalah.
yang memilih melakukan perjalanan mudiknya pada hari ini.
Main sama anak-anak yang lain gitu loh, nyobain. Ya udah.
Saya tinggal di rumah mertua saya.
Itu memang saya lagi main di Instagram, terus nggak lama muncul notifikasi di Instagramnya KCIC kan.
sekitar RW RW tersebut, zona merah.
Ini Dik, kalau gambar-gambar garisnya begini.
Dan selamat malam teman-teman Abastalk.
Dalam sehari, tahu campur yang seporsi dibanderol seharga Rp22.000 ini menghabiskan hingga 1,5 kuintal daging dan kikil.
Artinya Uzbekistan mungkin sedikit akan menutup.
Dengan kapasitas kurang lebih 40 kandang.
Misalnya dulu kita nabung setoran awal 25 juta.
Di mana angka peserta pemilu kita sampai 3.000 orang.
Yang paling sering adalah penyakit jantung dan pembuluh darah.
Maksudnya kayak mikirnya sekolah doang apaan sih?
Jadi ada prosedur ya.
Terus lama-lama kok seru main basket. Ya udah dari situ mulailah fokus ke basket.
Wajar, pembeli biasanya beli dalam jumlah banyak.
Gimana perjalanan dia basket di episode kali ini nih ya. Yep.
Disebut setiap orang yang menyatakan dirinya memiliki kekuatan gaib.
Mungkin akan juga lebih baik, itu maksud saya.
Ya, yang penting kita ini memang harus selalu update informasi dari sumber-sumber yang memang penting untuk kita dengar.
Israel begitu membabi buta menargetkan warga Palestina dan terang-terangan.
Mereka itu semuanya obat, obat untuk jantung, asma yang mereka ini kan.
Yakni serangga yang mirip dengan kecoa.
Kuliner di Jalan Semarang ini legendaris.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Dengan garam laut, rasanya gurih tapi juga manis, unik banget. Wah, yang ini bikin saya
Sampah ini jadi masalah di Indonesia karena belum diangkut 100%.
Kalau tahun ini MyIftar nanti kita
Kita tahu ada level 1, 2, 3, dan 4.
Dan beberapa nomor-nomor dipilih oleh tuan rumah.
Tahun gue rutinitas gue udah gape abis dah, gue udah tau mau ngapain.
Tapi kalau emang kalau film sendiri pasti gue emang kayak fokus banget gitu. Hahaha.
Bagaimana Anda melihat strategi Caimin ini?
Kita juga punya sendiri rumah sakit kota ditambah belasan rumah sakit swasta yang kita sinergi.
Kalau main-main doang berarti enggak juga?
Kita dapat mendaftarkannya itu di bulan Maret, tepatnya tanggal 31 Maret di tahun pertama.
Menurut sang istri, Abdul adalah sosok yang humoris sehingga bisa mencairkan suasana di rumah.
Kondisi ini membuktikan bahwa permasalahan abrasi, penurunan permukaan tanah hingga banjirop.
Saya tetap masih berpendapat bahwa pasal 47 Mahkamah Konstitusi itu ya harus dihormati apa adanya.